Saudara, Badan Pengelola Tabungan Perumahan Rakyat angkat bicara soal aturan iuran Tapera.
Komisioner BP Tapera menyatakan iuran Tapera 3% adalah untuk stabilitas bunga cicilan KPR.
Aturan soal iuran tabungan perumahan rakyat yang memotong 3% gaji karyawan masih mengundang banyak tanya.
Komisioner Badan Pengelola Tabungan Perumahan Rakyat Heru Pudyo Nugroho menegaskan,
Iuran Tapera 3% adalah untuk stabilitas bunga cicilan KPR.
Selain itu, konsep gotong royong dalam program Tapera bertujuan membantu masyarakat berpenghasilan rendah.
Yang belum punya rumah dengan ikut menabung.
Yang itu aspek sustainability-nya kita jaga ya, jangka panjang gitu ya.
Untuk bisa membantu pembiayaan perumahan bagi MBR agar bisa memiliki rumah yang layak dan terjangkau.
Nanyanya sampai berapa lama waktu bisa punya rumah, ya kita harus berhitung juga.
Dari dana yang kita optimalkan ya.
Karena prinsip dari Tapera sendiri adalah, atau BP Tapera adalah collecting, growing, dan distributing. Distributing kan ya.
Untuk membantu kemanfaatan KPR-nya. Supaya apa? Penerima KPR-nya.
Peserta yang belum memiliki rumah dapat fasilitas KPR dengan bunga yang
Sementara itu, Menteri Keuangan Sri Mulyani belum berkomentar banyak soal tata kelola iuran Tapera.
Sri Mulyani menyebut akan menjelaskan sekaligus melakukan sosialisasi soal Tapera.
Dalam konferensi pers Jumat siang.
Dikit dong, Bu Ani. Dikit, Bu.
Mau konfirmasi masalah Tapera itu Bu Ani, karena kan banyak yang tata kelolanya dipertanyakan.
Evaluasi katanya diminta sosialisasi Bu sama Airlangga, Bu.
Bu nggak takut daya beli keganggu itu, Bu?
Besok ada konferensi pers soal itu.
Tidak semua pihak dapat merasakan keuntungan dari iuran Tapera.
Sebagian masyarakat bisa saja menghasilkan banyak keuntungan.
Ketika menaruh uang di instrumen investasi lain ketimbang Tapera.
Jadi tidak semua pekerja itu sebenarnya dia merupakan dia pengambil manfaat dari Tapera gitu.
Ada yang dia memang tidak mengambil manfaat dari Tapera.
Nah, ini yang kita sebut sebagai investasi gitu.
Itu yang tidak mengambil itu yang di atas 8 juta berarti ya?
Artinya yang masyarakat mampu. Iya.
Dia tidak mengambil Tapera dan ini mereka hitungannya adalah investasi.
Bahwa apakah sudah dihitung dengan adanya opportunity cost tentunya.
Ketika tidak liquid ini kan menimbulkan opportunity cost kan.
Ketika kita butuh uangnya, ketika kita ya ada bisa bilang kebutuhan mendadak.
Baru bisa mengambil ketika kita pensiun dan memasuki umur 58 tahun.
Itu kan sebuah kebijakan yang menurut saya tidak wise.
Undang-Undang Nomor 4 Tahun 2016 tentang Tabungan Perumahan Rakyat direvisi.
Melalui PP nomor 25 tahun 2020.
Tapera tidak hanya diperuntukkan untuk PNS.
Tapi semua pekerja yang memiliki penghasilan senilai upah minimum wajib jadi peserta Tapera.
Lalu kembali direvisi melalui PP nomor 21 tahun 2024 pada 20 Mei.
2024. Dalam PP 21 tahun 2024 pasal 15 disebutkan bahwa besaran simpanan peserta ditetapkan sebesar
peserta diperlukan untuk memiliki penghasilan yang lebih besar dari keuntungan peserta dan penghasilan untuk peserta mandiri
Peserta pekerja ditanggung bersama pemberi kerja sebesar 0,5% dan pekerja sebesar
Sebelum terbentuk Tapera, badan ini bernama Bapertarum PNS.
Atau Badan Pertimbangan Tabungan Perumahan Pegawai Negeri Sipil.
Badan ini dibentuk dari Kepres nomor 14 tahun 1993 dan ditetapkan tanggal 15 Februari 1993. Tugasnya membantu membiayai
Usaha peningkatan kesejahteraan PNS dalam bidang perumahan, baik PNS pusat maupun daerah dengan pemotongan gaji.
Namun, Bapertarum bermasalah di pengelolaan manajemen dan resmi bubar 2018.
Dana dari Bapertarum dialihkan ke Tapera sebesar 11,8 triliun rupiah atau 5,04 juta peserta PNS.
Dan baru dikembalikan ke peserta tahun 2023 sebesar 1,8 triliun rupiah kepada hampir
Presiden Jokowi sebelumnya menyatakan telah menghitung soal aturan iuran Tapera.
Jokowi menilai pro kontra jadi hal biasa dalam aturan baru.
Saudara, pro dan kontra soal aturan iuran Tapera muncul di antara masyarakat.
Mereka menilai aturan ini memberatkan dan
Dan terlalu cepat untuk ngambil keputusan seperti ini. Gitu.
Harusnya kan diinformasikan dulu ke masyarakat atau ke mana.
Ya memang sih, ya ada pro kontra.
Hanya itu sampai kalau saya sih nggak setuju aja.
Kalau buat saya pribadi sih agak kurang ya.
Karena kalau kita yang udah punya rumah sendiri kan kayaknya nggak efektif lah gitu.
Mungkin kalau untuk yang lain-lain mungkin yang mereka-mereka lebih.
Oke lah, belum ada rumah yang masih single-single mungkin kayak gitu, oke lah.
Karena harusnya Tapera itu harus untuk pekerja-pekerja yang masih single gitu.
Yang fresh graduate gitu.
Dan itu sangat mungkin akan membantu ya.
Kalau untuk kami yang udah berkeluarga, kayaknya.
Apalagi saya sudah punya rumah gitu kan.
Kalau menurut saya cukup memberatkan ya.
Karena kan selama ini kita udah banyak potongan ya.
Dari PP 21, terus Jamsostek gitu sih.
Mungkin buat karyawan seperti saya, ya itu cukup memberatkan.
Kalau menurut saya sih kurang tepat aja ya.
Karena dari perusahaan juga kita juga udah banyak banget.
Potongan-potongan dari perusahaan, entah itu dari BPJS.
Menurut saya sih ya kurang tepat aja sih untuk 3% tersebut.
Menurut saya pribadi cukup sepertinya akan memberatkan.
Baik itu PNS, pegawai BUMN maupun swasta lainnya.
Karena ada potongan-potongan lainnya yang kita butuhkan.
Nah, selain Tapera itu kan kita juga udah ada potongan lain nih seperti BPJS dan lainnya.
Nah, yang menjadi polemik itu karena si Tapera ini diduga ataupun dianulir.
Akan bisa mulai dicairkan ketika si pegawainya pensiun.
Atau bahkan ada pegawai juga yang sebenarnya udah punya rumah kan.
Tetapi kenapa harus punya potongan Tapera itu untuk subsidi silang?